Warga Desa Tegal Ombo, Ponorogo, Selasa siang digemparkan dengan ditemukannya sesosok mayat bayi di sungai desa setempat.
Saat ditemukan, bayi tak berdosa tersebut masih lengkap dengan tali pusarnya.
Diduga bayi tersebut sengaja dibuang oleh orang tuanya.
Ratusan warga dan pengguna jalan terus berdatangan ke Sungai Apung, Desa Tegal Ombo, Kecamatan Kauman, Ponorogo.
Sesaat setelah adanya kabar ditemukannya mayat bayi yang mengambang di sungai.
Saat ditemukan, bayi berjenis kelamin laki-laki dengan panjang 40 cm tersebut masih lengkap dengan tali pusarnya.
Diduga bayi tersebut sengaja dibuang sesaat dilahirkan.
Polisi yang tiba di lokasi bersama warga langsung mengevakuasi jenazah bayi dan langsung membawanya ke kamar jenazah RSUD Dr. Haryono Ponorogo.
Belum kita lihat, nanti setelah di rumah sakit mungkin baru kelihatan. Dugaannya apa dan ini memang sengaja dibuang atau bagaimana?
Sementara kita masih
Dalam proses penyelidikan.
Sementara warga mengaku selama ini di lokasi ini memang sering digunakan warga untuk membuang sampah sembarangan.
Sering buat buang sampah.
Bangkai, bangkai ayam ya.
Segala sampah.
Begitu. Mereka Sering.
Belum diketahui secara pasti motif pembuangan bayi tak berdosa ke sungai ini.
Kuat dugaan bayi tersebut sengaja dibuang orang tuanya karena hasil hubungan gelap.
Saat ini, polisi masih melakukan penyelidikan dan pengumpulan data.
Termasuk mencari keterangan.
Dari sejumlah saksi.